Ini merupakan berkas-berkas terkait dengan kasus yang sudah kita ambil, yaitu kasus KDRT.
Yang sudah masuk dalam list kita.
Taruh di muka.
Ini juga lu belum.
Satu, dua, tiga.
Makin pinter ya.
Mungkin ini emang caranya Rena untuk ngelampiasin.
Kalau pas kangen sama Mas.
Udah jadi deh.
Pinter banget cucu opa nih.
Nanti aku minta ke mama.
Buat di.
ya semua bisa lihat
Lihat.
Oke.
Keren banget.

Oke.

Ngapain? Om baik.

Gambarnya Rena. Iya dong.
Halo, selamat siang.
Selamat siang, Pak Amar.
Personal assistant Pak Aldebaran.
Oh baik, Pak Randy, salam kenal.
Saya antar untuk ketemu sama Bu Andin.
Pak Amar sudah datang.
Saya akan langsung kepada poinnya.
Anda akan pergi ke TKP maskapai penerbangan Elang Indonesia.
Untuk melihat kondisi bagaimana ke sana.
Terus urusan dengan Anda apa ya?
Saya berharap Anda untuk mempertimbangkan kembali.
Karena yang pertama,
Itu bisa membahayakan diri Anda.
Anda itu bukan orang biasa.
Apa pun gerak gerik Anda.
Pasti akan dilihat.
Dan media akan meliput Anda.
Lalu, ini akan bersangkutan dengan maskapai Elang Indonesia.
Yang saat ini saya sebagai pengacaranya.
Dan dana asuransi untuk semua orang.
Saya berharap Anda.
Untuk lebih bijak.
tentang apa yang akan terjadi
saya akan mencari
saya akan mencari
Pergi ke sana juga pakai dana saya sendiri.
Saya melakukan perjalanan.
saya melakukan perjalanan juga tidak ada orang yang tahu
terus letak dari mananya
Dari mananya?
Saya ingin menjelekkan maskapai.
Nggak ada kan?
saya mengisi dia
ini sudah lewati
Usaha.
ini tidak ada
ini tidak ada
ini tidak ada
Saya.
ini tidak ada
ini tidak ada
ini tidak ada
Mimpi.
Salah.
Apa?
Dan saya pun.
ini tidak ada
yang aku hajar
yang aku patut lihat
Ini.
Jadi Anda nggak perlu khawatir.
Kalau maskapai yang Anda tangani.
Akan tercoreng namanya.
Ada yang lagi pengen diomongin?
Dipikir dia siapa ya?
Ibu yang sabar ya.
Mau Pak Amar atau siapa pun.
Tidak akan bisa menghalangi kita.
Untuk berangkat ke sana.
Pak Randy.
Ya kalau gitu saya permisi dulu ya.
Saya mau pergi dulu.
Ini kamu yang gambar.
Wih, bagus banget.
Biasa, kamu pinter banget gambarnya.
Nanti ini semua.
Dan dipajang di ruang tengah, Om.
Alangkah baiknya kalau.
Pak Nino mendingan pulang aja.
Soalnya takutnya.
Nanti kalau ketahuan Mbak Andin malah jadi masalah.
Minta Nino untuk pergi ya.
Kan dia ke sini juga mau ngeliat Keisha.
Duh, kalau Kiki ngusir Pak Nino.
Berarti Kiki juga ngusir Tante Sarah dong.
Nanti kalau Rena ada libur.
Terus kita bikin.
Nanti di situ kita bisa.
Bikin api unggun.
Bakar marshmallow.
Yang tidur di tenda om.
Disuruh tidur di dalam rumah om.
Mungkin biar rena gak masuk angin.
Nanti kita bikin tendanya.
Jadi Rena bisa tidur dalam tenda deh.
Ada api unggunnya.
Terus kita bakar bakaran gitu ya.
Soalnya aku gak mau.
Bikin mama sedih.
Gak bakalan diizinin lah sama Andin.
Keisha juga mau istirahat.
Om Baik jangan pulang dulu dong.
Aku mau bahas soal camping.
Yang dibilang itu sama Om.
Bakar-bakar marshmallow. Bener dong, pasti. Aku pasti seneng, Om. Soalnya aku bisa rasain camping kayak mama sama
Oh iya, soal Keisha, apa orang yang tadi aku suruh udah dapetin sesuatu ya?
Ah, iya Pak, aku toilet bentar ya. Rena, Om baik pinjam toilet ya.
Mirna, toilet pinjam ya. Iya, toiletnya di sebelah sana, Pak. Kamu turun dulu. Maaf ya.
Nino. Ngapain lo nyuruh orang buat masuk apartemen gue?
Saya berhasil kabur.
Kita ketemu di mana?
Oke, saya selok ya, Pak.
Om Baik pamit ya, Om Baik.
Harus pergi karena ada kerjaan di kantor.
Akhirnya pergi juga Pak Nino.
Bikin deg-degan aja kalau di nongol.
Ya, kok Om Baik pergi?
Kan kita belum selesai ngomongnya.
Ya udah, nanti kalau campingnya kita ngomongin lagi.
Karena Om Baik kan ada meeting bentar lagi.
Jadi harus balik ke kantor.
Kalau meeting itu nggak boleh ditinggal.
Sama seperti sekolah itu nggak boleh bolos.
Ya udah deh.
Kita akan pergi camping.
Indahnya kalau seandainya waktu aku bisa berkumpul bersama mereka seperti ini.
Lengkap sudah hidupku.
Kita berangkat sekarang.
Masih di dalam lagi.
Tapi kan ada Pak Surya dan Bu Sarah.
Nonrena gak akan sendirian ketemu Nino.
Iya, Bu Andin.
Siapa yang ngizinin dia masuk?
Kok udah bisa ada di dalam?
Saya kan udah minta tolong sama kalian.
Untuk jangan bikin dia masuk ke sini.
Dan untuk ketemu sama Rena.
Sebelumnya kami mohon maaf, Bu.
Mau jemput anaknya.
Jadi kami merasa nggak enak.
Tapi di dalam ada Pak Surya dan juga Ibu Sarah.
Jadi ya, Nonrena nggak sendirian.
Kalau begitu kami permisi, Bu.
Tadi ada penyusup.
Yang masuk apartemen gue.
Terus dia mau ngambil surat tes DNA ini.
Tapi dia gak berhasil.
ya gitu sa
Penyusup gimana maksudnya?
Ya intinya dia nggak berhasil ngambil surat itu.
Mau dirobek lagi, Sa?
Lo robek satu.
Gue masih punya ribuan salinannya.
Bonyok karena berantem sama penyusup itu.
Lo gak peduli sama gue?

Ya, mungkin dia.
Karena ada sesuatu.
Yang gue sembunyiin.
Gue gak pernah ngomong apa-apa ke Nino.
Ya mungkin aja pertama dia curiga sama gue gara-gara gue pernah ngirim amplop kosong sama dia.
Yang kedua gara-gara.
Jadi siap-siap aja, Sa.
Dan diceraikan sama Nino.
Tapi tenang aja, Sa.
Di sini masih.
Ada gue.
Yang selalu siap.
Untuk bersanding sama lo.
tapi aku tahu
Sana.
Nangis.
Jika kalian sudah selesai.
jangan nafikan oke
dan ibu biar gue
Kasus Elsa, kasus Reina, kasus maskapai penerbangan.
Elang Indonesia ini.
Saya mau ada di meja saya sebelum kalian pulang.
Untuk pembicaraan Bapak dengan Ibu Andin.
Saya hampir lupa untuk beritahu kalian semuanya.
Tidak ada jalan terang.
Untuk menyelesaikan ini semua.
Karena Ibu Andin sudah betul-betul.
Sekarang yang hanya bisa kita lakukan adalah.
Koordinasikan dengan tim media.
Jangan sampai ini terblow up.
Kamu juga selesaikan urusan dengan maskapai penerbangan.
Dan selesaikan dengan asuransi.
Ini harus dijaga.
Kamu tolong update terus informasinya.
Saya ingin memberitahukan bahwa.
Kita mendapatkan satu kasus baru.
Ada satu kasus yang tercatat hari ini.
Bagaimana menurut Bapak?
Akan Bapak ambil atau tidak?
Kamu tahu kan kasus ini banyak juga yang lagi kita handle.
Kasus apa?
tentang kasus kdrt pak
Hanya sekedar mengingatkan.
Kita sudah overload.
Takutnya tidak tertangani dengan baik, Pak.
Ini KDRT posisinya yang jadi korban.

Saya jelaskan, Pak.
Jadi untuk kasus KDRT ini sendiri.
Sang suami ternyata mempunyai istri baru.
Dan ketahuan oleh istri pertamanya.
Istri pertama ini diusir oleh istri barunya, Pak.
Dan di situlah terjadi kasus KDRT.
Saya mau selesaikan kasusnya.
Saya lihat berkasnya.
Hal seperti ini.
Yang membuat saya bercita-cita untuk menjadi pengacara.
Ibu pernah ada di posisi seperti wanita ini.
Dan tidak mendapatkan keadilan.
Saya harus membantunya.
Eh, itu mama.
Kamu jadi ke Sumateranya?
Nanti kenapa-napa di sana bahaya loh.
Iya Rena, mama kan kerja. Nanti Rena.
Sama Om Baik aja ya. Kayak rencana kita, kita camping. Mama, boleh gak aku ikut camping sama
Baik, campingnya di Villa Puncak. Boleh kan, Ma?
Sama mama pergi.
Rena di rumah ya, ditemenin sama Ncus sama Miss Kiki.
Rena, nanti opa sama oma juga akan sering ke sini kok nemenin Rena main.
Jadi aku nggak boleh ya, Ma?
Walaupun nanti pas camping ada opa sama oma, udah dikasih juga.
Semua boleh kok ikut.
Bukan, Ma.
Kata Om Baik.
Semua boleh ikut.
Askara juga.
Enggak, sayang, nggak boleh.
Dengerin mama ya.
Rena di rumah aja selagi mau pergi.
Rena nggak boleh ke mana-mana.
Ya udah Rena, nanti kapan-kapan aja kita campingnya.
Ya, pas lagi bisa aja.
Kan Rena harus nurut.
Harus nurut sama mama.
Om baik, biar aku aja yang bilang ke mama.
Om baik yang bilang.
Nanti mama sedih lagi.
Aku gak mau bikin mama sedih.
Kalau nggak boleh nggak apa-apa kok, Ma.
Aku tetap di sini aja.
Ya Allah, Rena, Rena.
Nurut, Nak, sama mama, Nak.
Mama juga gak tega sekeras ini sama kamu, Rena.
Tapi memang gak mau kamu deket deket terus sama Nino.
Karena dia akan mengambil kesempatan.
Yaudah kalau memang nggak bisa nanti aja kapan-kapan ya.
Kan Rena harus nurut.
Din, Rena, Opa sama Oma dan Dede Keisha pulang dulu ya.
Om Baik pulang ya. Assalamualaikum.
Rena, Opa pulang dulu ya.
Ini merupakan berkas-berkas terkait dengan kasus yang sudah kita ambil, yaitu kasus KDRT.
Yang sudah masuk dalam list kita.
Saya.
Aku
Saya akan memenangkan.
adacheat tuh kan
deketan ke mata
Saya akan membela kasus ini sampai selesai.
Dibayar atau tidak.
Saya akan membela hak.
Agar semua laki-laki tahu.
Yang melakukan kekerasan kepada perempuan.
Mama perhatian banget ya.
Kalau kasus rumah tangga.
Padahal bisa dibilang bukan kasus yang besar sih KDRT itu.
Nah, itu dia.
Padahal banyak banget kasus-kasus besar lainnya.
yang melakukan kekerasan kepada perempuan
Tangani Pak Amar.
Oh, atau jangan-jangan ada historinya nih, Wan.
Kenapa Pak Amar tertarik banget dengan kasus KDRT?
Bisa jadi sih.
Kalian berdua bisa gak sih?
Fokus sama kerjaan kalian tanpa ngibahin orang lain.
Apalagi yang kalian gibahin itu adalah bos kalian sendiri loh.
Jadi saya minta kalian mending balik ke meja kalian masing-masing.
Karena kasus KDRT yang sekarang kita handle.
Sepertinya akan jadi prioritas.
Saya udah periksa semua tempat, Pak.
Udah saya berantakin semua.
Tapi tetap belum ada yang ketemu.
Malah keburu kepergok duluan.
Ya terus sekarang gimana?
Kamu harus terus awasin gerak geriknya dia.
Saya mau kamu update saya terus.